Ini sangat menyenangkan sekali mendengar bahwa Arya sangat semangat begitu, karena memang butuh juga dukungan dari semua pihak.
Masih terkait dengan anak obesitas, Arya Permana tak hanya menyita perhatian masyarakat umum.
Dinas Pendidikan dan DPRD Karawang ikut memberi perhatian dengan menyumbang 30 pasang baju yang berukuran besar.
Kepala Dinas Pendidikan dan pimpinan DPRD Kabupaten Karawang datang ke rumah Arya hari Rabu sore.
Semula mereka hendak mengukur ukuran badan Arya, tapi karena tidur, mereka mengambil dari baju yang biasa dipakai bocah itu.
Ya, untuk satu baju dibutuhkan 2,5 meter kain dan celana 2 meter.
Rencananya 30 setel pakaian ini akan selesai dalam satu pekan.